Sementara itu sehari sebelumnya Presiden Joko Widodo lebih dulu menjenguk Presiden ketiga Republik Indonesia.
Didampingi Menteri Sekretaris Negara Pratikno, keduanya disambut langsung Kepala RSPAD Gatot Subroto.
Presiden Jokowi langsung menuju ruangan tempat B.J. Habibie dirawat di Cerebro Intensive Care Unit.
Selain didampingi dokter rumah sakit dan tim dokter kepresidenan,
Presiden Jokowi juga didampingi keluarga B.J. Habibie.
Menurut keterangan tim dokter kepresidenan Dr. Aziz Rani,
B.J. Habibie dirawat sejak 1 September 2019.
Dan ditangani tim dokter spesialis dengan berbagai keahlian seperti jantung, penyakit dalam, dan ginjal.
Diperlukan perawatan yang intensif dan pengobatan komprehensif mencakup berbagai gangguan organ yang terjadi.
Sebelumnya, seperti yang dilansir cnnindonesia.com,
Sekretaris pribadi Habibie Rubianto menuturkan,
Presiden RI ketiga tersebut untuk sementara waktu tidak dapat dijenguk oleh siapa pun kecuali pihak keluarga.
Demi mendapatkan perawatan yang optimal dan istirahat total.
Ini bukan kali pertama Habibie dirawat intensif.
Pada Maret 2018 lalu, Habibie yang kini berusia 83 tahun juga sempat dirawat di Munich, Jerman setelah mengalami kebocoran klep jantung.
Kebocoran jantung yang dialami Habibie saat itu mirip dengan sakit yang dialami sang istri Ainun Habibie.